Menderita bukan Afif aja, Pa.
Dampaknya ke semua keluarga di rumah ini.
Dan dengan alasan cinta juga.
Papa menikahkan Bella sama Afif.
Terus kenapa Papa nggak bisa merestui hubungan Raina sama Radit?
Kalau Om sama Tante belum yakin dengan saya.
Tolong kasih tahu saya, Om.
Siapa sih malam-malam gini?
Atas kehamilan kamu.
Kalian saling kenal?
Tolong titipkan bunga ini untuk Raina.
Bunga untuk kamu menyusul ya.
Pak Artanya ada nggak?
Gavin mau ngapain?
Cuman untuk nguras hartanya.
Dia tahu banget.
Gimana cara merhatiin mereka.
Begitu Radit dapat hatinya.
Dia kuras hartanya.
Banget tuh orang.
Ini foto adikku.
Ini korban lain sebelum adikku.
Semuanya masih muda.
Bahkan lebih muda dari Karina.
Cerita mereka semua kurang lebih sama.
mereka meninggal dengan benihnya
dan mereka berdua
Dengan penyakit yang kurang lebih sama juga dengan adikku.
dan mereka berdua
Ini semua bukan kebetulan.
Kamu harus lindungi Kak Raina.
Saya Radit.
Kenal Reina di mana?
Oh, kenalnya sih kebetulan waktu Raina lagi makan di Hotel Rainbow, Om.
Dan kebetulan saya koki di sana.
Saya sering makan siang di sana.
Yuk.
Sebentar ya, saya panggilkan Reina ya.
Membicarakan apa ya?
Saya menjalin hubungan serius sama Raina, Om.
Dan kami saling jatuh cinta.
Kedatangan saya ke sini.
Saya ingin melamar anak Om Raina.
Saya mohon doa restu.
Saya mau menikahi anak Om.
Selama ini orang-orang gak ada yang peduli sama aku.
Kenapa sekarang mereka malah ikut campur urusan aku?
Kenapa mereka nggak biarin aku bahagia?
Kalau masuk kamar orang tuh ketok pintu dong.
Aku ke sini cuma mau ngasih tau doang.
Kalau pacar kakak Radit ada di depan.
Dan yang tadi aku denger sih katanya dia mau ngelamar kakak.
Tuh kan apa aku bilang.
Radit itu serius sama aku.
Jadi ribet gini sih?
Kalau boleh saya tahu.
Usia kamu berapa?
Dan kamu tahu berapa usia Raina?
Kalau kamu udah tahu usia dia berapa.
Raina itu terlalu muda untuk kamu.
Jadi saya rasa percakapan ini nggak usah diperpanjang lagi.
Karena saya jelas tidak menyetujui hubungan kamu dengan Raina.
Kenapa Papa mempermasalahkan umur aku sama Radit?
Aku cinta sama Radit, Pa.
Dan dia datang ke sini untuk niat yang baik.
Dia mau serius sama Raina.
Gak ada lagi yang lain?
Sadar gak Rena?
Mukanya aja tua.
Emang gak ada laki-laki lain?
Eh, kamu punya apa?
Berani sekali melamar anak saya.
Apa pekerjaan kamu? Rumah di mana?
Ma, Radit itu chef di hotel yang terkenal.
Baru koki aja laganya.
Berani datang ke sini mau ngelamar anak kita, Pak.
Mama gak setuju.
Saya akan bagian anak Om.
Radit itu laki-laki yang baik, Pa.
Dia punya pekerjaan yang tetap.
Kami bisa aja melakukan kawin lari.
Tapi dia nggak melakukan hal itu.
Justru dia datang ke sini.
Dia mau minta restu ke papa sama mama.
Eh, tukang masak.
Kalau sampai kamu berani.
Lihat aja, ke ujung dunia.
Saya akan cari.
Sampai dapat saya akan hancurkan hidup kamu.
Rena, kamu tahu kan mama kamu seperti apa?
Kalau Gavin terus-terusan bersikap genit seperti ini.
Sebaiknya aku menjauh dari Gavin.
Pasti Gavin sudah ngerencanain sesuatu.
Makanya dia datang ke sini.

Aku gak akan biarin dia ngerusak rencana aku.
Tolong restui kami menikah, Om.
Saya akan jaga Raina.
Saya akan bahagiain anak om dan tante.
Enggak, enggak, enggak.
Gak akan terjadi, jangan mimpi kamu ya.
Selama ini Papa selalu mengajarkan.
Kalau cinta itu hal terpenting dalam sebuah hubungan.
Dan Papa lihat sendiri kan?
Apa yang terjadi sama Afif?
Mama memaksakan Afif.
Menikah dengan wanita yang gak dia cintai.
Dan akibatnya apa?
Pertengkaran selalu aja terjadi di rumah ini.
Dan yang menderita bukan Afif aja, Pa.
Dampaknya ke semua keluarga di rumah ini.
Dan dengan alasan cinta juga.
Papa menikahkan Bella sama Afif.
Terus kenapa Papa nggak bisa merestui hubungan Raina sama Radit?
Kalau Om sama Tante belum yakin dengan saya.
tolong kasih tau saya om
bisa gak kita berbicara sama rina sama radit

gimana cara bahagiain anak om
Saya akan lakuin semuanya.
Pah, jangan kena hasut.
Pokoknya Mama gak setuju.
Di satu sisi, Raina benar.
Menikah itu seharusnya dengan dasar cinta.